Keinginan terdakwa Rizik Sihab untuk menjalani sidang secara tatap muka akhirnya dikabulkan oleh Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Timur.
Wakil Ketua DPR RI Sufmi Dasko Ahmad mengimbau meski sidang digelar offline, semua pihak menerapkan protokol kesehatan.
Menurut Dasko, sidang yang sebelumnya digelar dengan menghadirkan terdakwa Rizik secara online sudah sesuai dengan kondisi di lapangan.
Guna mencegah pelanggaran protokol kesehatan di tengah pandemi.
Sufmi Dasko mengimbau semua pihak wajib menahan diri dan tertib protokol kesehatan sebab kehadiran Rizieq di persidangan berpotensi mengundang kerumunan massa. Itu kalau permohonan sidang offline nanti
Sebelumnya, kuasa hukum Rizik telah menyerahkan surat jaminan yang memastikan kehadiran Rizik ke Pengadilan Negeri Jakarta Timur tidak akan menimbulkan kerumunan.
Dengan adanya evaluasi-evaluasi dan kesadaran berbagai pihak tentunya kami apresiasi kepada penegak hukum dan juga kepada para pengunjung.
Sehingga pada kemarin bisa dilakukan sidang secara offline.
Nah, ini membuktikan bahwa situasi yang terjadi pada saat akan menjelang sidang itu menentukan apakah kemudian itu bisa dilakukan online atau offline.
Sehingga kita himbau kepada semua pihak, mari kita menahan diri untuk kemudian mematuhi protokol kesehatan sehingga sidang-sidang selanjutnya bisa diharapkan berjalan dengan baik.